Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Sebagian besar penerima vaksinasi di taman yang baru diresmikan pada 2021 lalu ini beralamat di sekitar lokasi.
Meski begitu, petugas vaksinasi mempersilahkan warga pemilik KTP daerah lain untuk menerima suntikan. Petugas pendaftaran di lokasi
Mengatakan jumlah penerima vaksinasi booster terus meningkat dari hari ke hari selama
Dimulai dari pukul 9 pagi hingga 11.30 siang. Kalau untuk peningkatan itu emang ada, Pak, karena emang setiap harinya itu kita kuota tuh 100, tapi yang datang itu jauh lebih dari 100 gitu. Seorang warga yang
Akan menetapkan booster sebagai syarat untuk melakukan.
bukan acu ya mungkin kayak udah gak kayak dulu lagi
Saya memilih untuk tidak booster, tapi karena kebutuhan.
Nggak mau, saya booster. Kalau Mbak Debbie sendiri kenapa tadi nggak mau ambil booster? Nggak mau ambil booster. Nah, sebelum di akhirnya kayak ini diwajibkan gitu. Oh, saya nggak suka disuntik soalnya. Salah satu penerima booster mengatakan setuju dengan kebijakan.
Pemerintah yang akan menerapkan booster.
Sebagai persyaratan berbagai aktivitas. Saya rasa sih saya setuju.
Ya, mungkin makin sini kan orang juga makin agak sedikit, agak bukan acuh ya, mungkin kayak udah nggak kayak dulu lagi, cuman tetap ada kan misalnya si spreading the virusnya gitu.
Hingga tanggal 6 Juli, tingkat pencapaian vaksinasi
Booster secara nasional baru mencapai 24.
Pemerintah mengimbau masyarakat.
Untuk menurunkan jumlah kasus konfirmasi baru.
Yang kembali di atas 1.000 kasus.
Sejak beberapa pekan terakhir.
Arya Dita Utama, Indra Hadi, Jakarta.